Fakta ini terungkap setelah Densus 88 Anti Teror Polri melakukan pemeriksaan.
DE diketahui sangat aktif di jejaring dunia maya untuk menyebarkan paham yang diyakininya.
Beberapa akun Facebook maupun YouTube miliknya bahkan sudah berkali-kali hilang.
Karena laporan kontennya dianggap melakukan propaganda terorisme.
DE juga terpantau memanfaatkan fitur pengiriman pesan di akun jual beli online atau marketplace.

Ya, mainan militer yang berkaitan dengan perlengkapan. Ada gear, ada baju-baju taktikal, perlengkapan taktikal, kemudian ada lain termasuk.
Dalam konferensi pers Selasa siang di Divisi Humas Polri itu, DE juga disebut telah berafiliasi dengan ISIS selama hampir 10 tahun.
Yakni sejak tahun 2014.
Terduga teroris berusia sekitar 28 tahun itu mengaku menemukan ISIS lewat dunia maya dan memutuskan dibayat.
Ia kemudian mulai melakukan persiapan seperti mencari jaringan untuk mendapatkan alat yang dibutuhkan guna melakukan aksi teror.